Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama berencana akan mendaftarkan diri sebagai calon gubernur DKI pada 21 September mendatang atau di hari pertama masa pendaftaran calon.
Kepada wartawan, mantan Bupati Belitung Timur ini menegaskan tidak akan melakukan proses pendaftaran secara berlebihan dengan membawa iring-iringan.
Hingga kini Ahok didukung oleh tiga partai, masing-masing adalah Partai Nasdem, Partai Hanura, dan juga Partai Golkar.
Meski demikian, Ahok mengaku masih menunggu kepastian sikap politik dari PDI Perjuangan.